Pemerintah Kota Surabaya menyatakan Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya siap menggelar laga FIFA Matchday.
Antara Timnas Indonesia menghadapi Palestina pada 14 Juni 2023 mendatang jika ditunjuk oleh PSSI.
Wakil Wali Kota Surabaya Armuji menyatakan saat ini Stadion Gelora Bung Tomo telah bertaraf internasional.
Setelah dilakukan banyak pembenahan untuk Piala Dunia U20 yang batal digelar di tanah air.
Baik infrastruktur lapangan maupun akses menuju lapangan.
Persiapan secara lapangan, ya menjadi tuan rumah, secara fisik lapangan, persiapan.
Depan maupun untuk transportasi dan lain-lainnya, itu saya kira Surabaya sudah sangat siap. Artinya apa? Artinya kemarin pada saat kita ditunjuk menjadi tuan rumah U20, itu kan sudah banyak pembenahan di sana sini, di Gelora Bung Tomo, dan itu sudah menjadikan suatu standar internasional. Makanya kalau kita
Pemkot Surabaya berharap pada laga FIFA Matchday nanti,
Laga antara timnas Indonesia dengan Palestina dapat menampilkan laga yang menarik.
Dan menjunjung sportivitas antar kedua negara.
Wahyu Pratama, Surabaya.